Putraku, tidakkah kau ingat dulu tangan kecilmu menggenggam lembut tanganku?
Bukan mencengkram tanganku seperti ini.
Benar katamu. Pertama, dia melarang kita untuk melaporkan kepulangannya. Kedua, mengapa dia masuk?
Melalui pintu samping untuk masuk ke istana. Sudah, sudah. Jika Gusti Ratu tahu, tamat riwayatnya. Seperti yang
Mereka punya maksud yang tidak baik. Kau benar. Kita harus berhati-hati. Aku yakin mereka diperintahkan oleh seseorang.
Menyerahlah kalian semua, atau kalian akan mati di sini.
Sepertinya kata-kata itu untuk kalian sendiri.
Jadi sebaiknya kalian pergi. Kalau kalian masih sayang dengan nyawa kalian.
Kau terlihat seperti baru datang dan kelelahan.
Sudahlah, Rai. Tidak usah bohong padaku.
Apa urusanmu, Yunda?
Kau urus urusanmu sendiri saja, jangan urusi urusan orang lain.
Kenapa kau harus marah?
Kalau kau tidak bersalah, tidak ada alasan untuk marah pada aku, Rai.
Cukup, Yunda. Jangan karena Yunda lebih tua dariku kau bisa seenaknya padaku.
Astagfirullahaladzim.
Sebenarnya apa yang dia lakukan? Jangan-jangan.
Tidak, ya Allah, mudah-mudahan kecurigaanku tidak benar.
Astagfirullahaladzim, putraku Walang Sungsang.
Di mana kau berada, Nak? Ibunda sangat merindukanmu.
Putraku, tidakkah kau ingat dulu tangan kecilmu menggenggam lembut tanganku?
Bukan mencengkram tanganku seperti ini.
Aku akan menghantar nyawamu dan membuka mulutmu selamanya.
Besar, apa kau akan menuruti apa kata
Iya Bunda, aku akan mengikuti apa kata Bunda.
Ada yang mengatakan sampurasun.
Putraku, aku tidak pernah menyesal melahirkanmu.
Mengajarimu berbicara, berjalan.
Yang aku sesali adalah kegagalanku mendidikmu.
Tapi rasa sayang seorang ibu tidak akan pernah hilang.
Seberapapun luka yang digoreskan oleh anak.
Kau pikir dengan kata-kata manis aku akan berubah pikiran?
Tentu tidak bisa.
Tidak ada kata terlambat untuk berubah.
Aku sangat menyayangimu.
Dan aku yakin.
Masih ada kebaikan dalam dirimu.
Kebaikan terakhir dariku adalah aku akan membuatmu mati.
Tanpa merasakan sakit.
Ah!
aku akan membuatmu mati
Aku
Di.
Mana ini?
Aku akan menangkapmu.
aku akan membuatmu mati
aku akan membuatmu mati
aku akan membuatmu mati
aku akan membuatmu mati
aku akan membuatmu mati
Kau benar-benar.
Kurang ajar. Akan kuhajar.
Kau.
Kau benar-benar.
Bocah kurang ajar.
Ayo lawan aku.
aku akan membuatmu mati
Ambil terus.
Aku berani.
Kurang ajar, mau mati.
Saja bikin repot. Lepaskan.
Loh, ternyata.
Aku berada di dalam jurang.